Kita sekarang sudah tersambung dengan Ibu Eli Hafni. Beliau adalah ibu kandung dari Indrian Puspita Rahmadani.
Nah, Indriani itu adalah pembawa baki nih Hanum di istana ya, pembawa baki bendera merah putih yang baru saja menyelesaikan tugasnya sebagai anggota Paskibra.
Baik, kalau begitu kita akan langsung sapa saja Ibu Eli. Halo Ibu, Assalamualaikum, selamat siang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Oke, Ibu, bagaimana nih Bu tadi rasanya setelah melihat Indrian begitu ya, putri tercinta kembali menjadi anggota Paskibraka pada tahun ini dan membawa bendera langsung di hadapan Presiden Republik Indonesia, Bu?
Terharu, bangga, terus apalagi sih Bu yang dirasakan karena ini adalah satu di antara mungkin jutaan warga Indonesia.
iya dan merupakan salah satu impian dari pemerintah
Pemuda-pemudi Indonesia yang menjadi paskibraka di sana.
Nggak bisa mengatakan yang mana ya, karena terharu aja.
Oh, speechless ya Ibu ya, bangga, terharu gitu ya.
Nah, Ibu kan biasanya kan orang tua dari Paskibraka ini ya Ibu ya, nonton biasanya dari istana.
Kalau tahun ini Ibu Eli sendiri nonton di mana nih anaknya pada saat mengibarkan Sang Merah Putih di istana?
Saya bersama Bapak Bupati berada di Pendopo.
Oke, jadi di Bireuen Aceh rame-rame begitu sama Bapak Bupati juga untuk nonton gitu ya Bu ya?
Ada siapa aja Bu di sana? Ini seluruh keluarga besar atau juga anggota Paskibraka dari Aceh lainnya, keluarganya juga ada di sana?
Boleh diceritain sedikit, Bu?
Nggak ada, cuma Bapak Bupati sama Pak Dandim, Pak Polres.
Cuma nggak rame. Cuma ada sekitar 10 orang lebih lah. Oh, oke.
Di dalam ruangan.
Oke, ini Ibu, Indrian sendiri tuh hari-hari seperti apa sih anaknya?
Apakah dia memang punya ambisi dan juga mempunyai goal ya untuk menjadi salah satu paskibra.
Ya, dia punya ambisi sendiri sejak kelas 1 SMA.
Oke, jadi memang.
Jadi memang sudah menjadi anggota Paskibra ya Bu dari zaman sekolah awal pertama kali.
Boleh diceritain nggak sih Bu, ini emang diarahkan atau memang Ibu Eli atau saudaranya Indriani ini dulu juga anak Paskibra sampai akhirnya mengikuti jejaknya?
Seperti apa, Bu?
Saya tidak mengarahkan, cuma dia bercita-cita sendiri.
Oke, itu latihannya gimana aja itu Bu Indrian sampai akhirnya masuk ke istana ya Hanum ya?
Dia dilatih sama pelatih dari Dispora Bireuen di sini.
Sampai dia lolos dari Bireuen ke provinsi.
Dari provinsi alhamdulillah lulus lagi ke Jakarta.
Oke, jadi tahapannya memang tidak mudah ya untuk bisa lulus seleksi demi seleksi.
Indrian sendiri seperti apa nih Bu melewati seleksi-seleksi ini?
Pastinya support ataupun dukungan ibu dan keluarga ini tidak lepas dari Indrian.
Saya mensupportnya dari belakang aja.
Nah, ini Ibu.
ini kan kalau misalnya tahun
Tahun lalu kita belum ada pandemi COVID-19 dan sekarang Indriani itu kembali bertugas di istana dengan kondisinya lagi pandemi ya.
Nah, ini ada nggak kekhawatiran dari ibu sendiri melepas anaknya jauh, ya kan, dari Aceh harus ke Jakarta untuk persiapan?
Iya ada sih, cuma.
Kan kita bersyukur aja.
Yang penting berdoa, sholat, dan minum vitamin.
Banyak istirahat, itu aja.
Ibu, ini berarti kan tahapannya cukup banyak ya, dan ini bukan pertama kalinya Indrian masuk ke istana untuk mengibarkan sang merah putih gitu.
Sebelumnya Ibu udah pernah mendampingi Indrian langsung ke istana di hari kemerdekaan tahun lalu?
Tahun lalu ada.
Seperti apa, Bu?
Kan sekarang akhirnya Ibu jadi tahu bedanya.
Yang tahun lalu Ibu ke istana, sekarang harus Nontonnya virtual. Beda.
tahun lalu kan belum
Seperti apa bedanya, Bu?
tahun lalu kan belum
Sekarang udah Covid.
Ada undangan lagi.
ada undangan lagi
Ini dia kalau misalnya Indrian sendiri tuh hobinya apa sih Bu kalau misalnya di
Dia hobinya banyak kayak orang suka pertualang begitu.
Soalnya dia kayak ABRI gitu, dilatih. Oh.
Jadi memang.
Tahu anak sendiri dia nggak mau kalau kita suruh jadi model juga nggak mau.
Kemarin kan Ibu Bupati yang dulu kan dia kasih model.
Dianya nggak mau, nggak suka.
Nggak lenggok di depan kamera.
Mungkin sempat kepikiran nggak sih Bu Eli, habis ini jangan-jangan Indrian mau daftar jadi tentara juga?
Cita-citanya dia mau masuk Akpol.
Kepolisian ya.
Kita doakan ya cita-citanya Indrian nanti bisa tercapai ya.
Ibu, mungkin Ibu ada harapan untuk Indrian sekarang, maksudnya sudah kedua kalinya dipercaya oleh
Nggak cuman kelas.
Wilayah daerah, tapi juga ini Indonesia loh Bu, ditonton semua mata melihat bagaimana anak ibu ini bisa mendapatkan kehormatan di momen ini.
Mungkin ada pesan-pesan tersendiri dari Ibu Eli untuk Indrian dalam mengemban amanah ini, Bu.
Nak, jangan lupa, yang terutama sholat 5 waktu, nak ya.
Kamu sukses di masa depan.
Amin ya robbal alamin.
jangan lupa sholat
Banyak berterima kasih. Ucapan terima kasih kepada Bapak Gubernur Aceh, Bapak Bupati Aceh, Bapak Kadispora Aceh, dan Bapak Kadispora Kabupaten Biren.
Dan pengurus PPI oleh dan PPI Kabupaten Bireuen.
Kepada terhormat juga saya mengucapkan Bapak Dr. Amiruddin Idris.
Pelatih yang telah melatih Indri.
Kepada sekolah SMA Negeri 1 Bireuen saya banyak juga mengucapkan terima kasih.
Terima kasih banyak, Ibu.
Sehat-sehat selalu di sana.
Salam untuk para pejabat keluarga besar yang lagi nonton bareng Indrian di Istana ya Ibu.
Sampai ketemu di dunia nyata, tetap jaga kesehatan selalu.
Terima kasih, Ibu.